Pertanyaan yang paling sering muncul adalah, bisa nggak sih kita tetap olahraga lari atau jogging meskipun kita tengah berpuasa?
Sebenarnya ada tiga pilihan waktu yang bisa kita pilih, yaitu setelah sahur, sebelum buka puasa, dan setelah buka puasa.
Itu semua pilihan Anda dan sesuaikan dengan kemampuan Anda pula tentunya.
Kalau saya sih tim yang sebelum buka puasa.
Salah satu kekhawatiran bila kita tetap ingin berolahraga lari atau jogging saat puasa adalah dehidrasi.
Karena saat berlari, tubuh kita akan kehilangan cukup banyak cairan.
Oleh karena itu, memahami kondisi tubuh sendiri menjadi faktor penting sebelum kita memutuskan untuk tetap berlatih lari atau jogging saat berpuasa.
Gimana badan kita kan kita yang paling tahu nih. Kayaknya lebih cocok kalau saya larinya sebelum buka gitu.
Kalau sebelum apa?
Setelah sahur kan makanan yang diolah tuh takutnya masih ada gitu, jadi takutnya mual atau ada gejala-gejala lain yang nggak enak gitu di badan.
Hari pertama saya nyoba setelah terawih, sepertinya bentrok deh sama ngantuk.
Belum sama kenyang, sebelum pengen sama ngambil gorengan kayak gitu.
Nah, sekarang baru nyoba sebelum buka, entah efektif atau enggaknya kita lihat nanti sih setelah buka gimana.
Kayaknya sih sebelum buka lebih enak deh.
Dengan beberapa
lari atau jogging memang tetap bergantung pada kemampuan kita untuk berlatih atau jogging saat berpuasa
Tetap memungkinkan untuk dilakukan di tengah ibadah puasa.
Selain memilih waktu latihan yang tepat,
Sebaiknya lakukan juga latihan dengan intensitas sedang atau rendah.
Jadi gini, sebagai prinsip bahwa berlari misalnya pada orang-orang yang biasa berlari.
Di saat puasa itu bukan untuk mencari personal best gitu.
Jadi jangan untuk meningkatkan kemampuannya, tapi lebih untuk maintenance, menjaga yang sudah dilakukan sebelumnya.
Paling ideal memang setelah berbuka dan sebelum sahur gitu. Karena apa?
Cadangan energinya sudah ada, sudah terisi kembali, kemudian bisa minum.
Jadi asupan cairannya baik.
Tapi bagi yang memilih sesudah sahur pun memang tidak disarankan meskipun dengan intensitas yang ringan hingga sedang.
Yang ditakutkan adalah balance cairannya atau asupan cairannya.
Sehingga jangan sampai di tengah-tengah sudah mulai kehausan, apalagi dalam kondisi yang mulai dehidrasi.
Itu yang ditakutkan.
Makanya idealnya sebelum berbuka puasa 30 sampai 60 menit.
Asupan makanan saat sahur dan berbuka.
juga penting untuk diperhatikan.
Konsumsi makanan bergizi, buah-buahan, sayuran, dan kurangi konsumsi kafein saat sahur.
Dan sebaiknya hindari langsung makan makanan pedas dan berlemak saat berbuka.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.